Warga Jakarta tidak mungkin menunggu berkurangnya jumlah kendaraan bermotor.
Alih fungsi energi fosil menjadi energi ramah lingkungan.
Ataupun menunggu berhentinya proyek konstruksi selesai untuk bisa aman.
Dari ancaman polusi partikel berbahaya seperti PM2,5.
Kita bisa mencegah dan mengurangi paparan maupun dampak polusi pada tubuh kita.
Dengan cara yang lebih sederhana.
Pertama, gunakan masker yang tepat untuk melindungi masuknya partikel berbahaya.
Melalui saluran pernapasan.
Masker kain hanya bisa menyaring partikel yang lebih besar, seperti PM10.
Sementara masker medis seperti ini tidak dapat menghalangi partikel halus PM10.
Kita bisa menggunakan masker dengan spesifikasi.
yang bisa menghidupkan masker yang lebih besar
Yang dapat menghalau 90 hingga 95% partikel halus masuk ke saluran pernapasan kita.
Kedua, hindari berada terlalu lama di sekitar lokasi sumber polutan.
Seperti jalan raya dan sekitar lokasi konstruksi.
Hindari juga lokasi-lokasi tersebut terutama saat Anda berolahraga.
Ketiga.
Sebagai kontribusi kita mengurangi sampah udara di Jakarta.
Dan mengurangi risiko menghirup polutan.
Ada baiknya kita mengurangi penggunaan kendaraan pribadi.
Dan beralih ke transportasi umum yang ramah lingkungan.
Keempat, lindungi tubuh Anda dengan konsumsi makanan yang mengandung.
Antioksidan, dan vitamin B kompleks.
Seperti buah-buahan dan sayur-sayuran.
Kelima, untuk melindungi keluarga di rumah.
Segera ganti dan cuci pakaian yang kita gunakan seharian.
Kemudian mandi sebelum berinteraksi dengan orang-orang yang kita sayangi.
Beberapa cara ini tentu saja hanya dapat mengurangi paparan.
Dan dampak polutan berbahaya pada tubuh kita dan keluarga.
Diperlukan upaya yang lebih besar untuk menciptakan udara sehat di sekitar kita.
Kontribusi warga ibu kota dan pemerintah.
Wajib dilakukan sekarang.
Begitu juga.
dan untuk melindungi keluarga di rumah